Seorang pria tergeletak ditemukan tewas dengan luka tusuk di tempat pemakaman umum Kober Ulu Jami Pesanggrahan, Jakarta Selatan, Kamis pagi.
Korban yang diketahui bernama Vicky Firlana ini merupakan warga Hang Lekir, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Ia diduga menjadi korban pembunuhan setelah pulang dari rumah teman dekatnya tak jauh dari lokasi.
Bersangkutan ini ada hubungan saudara dengan Mbak atau bagaimana, Mbak? Saya dekat sama dia, pacar. Oh, pacar Mbak. Oh, berat untuk barang-barang korban, Mbak, apakah ada di lokasi, Mbak?
Kalau yang saya lihat sih, saya belum lihat sih. Cuman dia bawa uang 2 juta lebih, handphone, motor, motor baru, motor Yamaha.
Yang tidak ada barangnya apa aja, Mbak?
Semuanya kayaknya nggak ada deh.
Jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Fatmawati untuk diotopsi.
Kasus ini ditangani Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Mama, iki anak mak.
Di sisi lain, rekaman video warga memperlihatkan sejumlah warga membongkar isi bungkusan misterius.
Di bahu jalan menuju pemukiman Kampung Pisang Kelurahan Karadenan, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
Ketika dibuka, warga mendapati punggung manusia berada dalam bungkusan.
Sebelumnya, warga curiga melihat bungkusan mirip paket teronggok di bahu jalan dan dikerumuni lalat.
Jasad diduga berjenis kelamin perempuan.
Polisi yang melakukan olah TKP juga menemukan bungkusan pakaian dan mukena.
Tubuh korban ditemukan.
Dengan posisi kaki dan tangan terlipat.
Usai olah TKP, petugas mengevakuasi jasad ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk keperluan identifikasi.
Polisi belum memberikan keterangan terkait temuan jasad yang diduga korban pembunuhan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.